Bukannya bilang terima kasih, ini malah protes, malah pukul pula.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Ngomong apa kau?
Turun dulu, Kak. Kan diputar dulu.
Semakin lama, kamu semakin tidak bisa dikendalikan.
Dan saya tidak mau kamu mendekati saya lagi.
Mengapa aku begitu sedih saat Bunga bilang seperti itu?
Apa itu juga karena ari-arinya yang ada di tubuhku ini?
Ada yang mau saya tanyakan sama kamu.
Sebenarnya kamu ini siapa?
Sepertinya kamu tahu banyak tentang siluman.
Saat di hutan larangan.
Tangan buaya itu.
Apakah dia buaya yang sama yang menghilang saat dikepung warga?
Kamu pasti juga sudah tahu tentang buaya yang menghilang itu.
Bisa kamu ceritakan kepada saya semua tentang siluman buaya putih?
Aku
Aku
Ini Nyonya, serai sama gula merahnya.
Memang buat apa toh, Nyonya?
Saya lagi buat minuman, buat bunga.
Makasih ya, Pak.
Iya.
Salam be, salam be.
Yang bener bawa sepedanya.
Harusnya Pak Kadis tidak ninggalin aku sama kau.
Tapi sama pak dosen itu.
Aku sudah capek-capek ambil sepeda ini di pos ronda.
Buat antar Kak Malika.
Bukannya bilang terima kasih.
Ini malah protes.
Malah pukul pula. Sudah cepet jalan. Iya. Yang
Turun dulu, Kak. Kan diputar dulu. Ih. Yo. Ya benar.
sudah cepet jalan